Pesawat latih milik Sekolah Penerbangan Perkasa Cilacap, Jawa Tengah.
Mendarat darurat di tengah sawah milik warga.
Dua orang penumpangnya berhasil selamat.
Lokasi pesawat latih milik Sekolah Penerbangan Perkasa yang mendarat darurat ini.
Berada di tengah sawah milik warga desa Tritihlor,
Kecamatan Jeruk Legi, Cilacap, Jawa Tengah.
Peristiwa jatuhnya pesawat ini terjadi sekitar pukul 9 pagi.
Pemilik sawah yang saat kejadian berada di sawah mengaku kaget.
Saat melihat pesawat latih ini tiba-tiba mendarat di tengah sawahnya.
Dua awak pesawat, yakni seorang instruktur dan siswa sekolah penerbangan berhasil selamat.
Keduanya menderita luka ringan, sudah dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Jadi satu pesawat latih ya, jenis PK PBH dengan tipe pesawat PA28 milik operator Perkasa Flying School itu mengalami jatuh di.
Beberapa aparat kepolisian sudah disiagakan di lokasi.
Bangkai pesawat masih berada di lokasi persawahan dan ditutup terpal.
Hingga kini belum diketahui penyebab pasti terjadinya kecelakaan.
Imam Ambarwoto, Cilacap.